Kita ke gedung KPK sejenak. Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Akhirnya keluar dari gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Usai diperiksa sejak pagi tadi.
Ahok menjalani pemeriksaan terkait kasus pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Pak, di sini, Pak.
pak ahok menurut pak ahok ini kan bawa penetapan njop itu dimentuk oleh kepala daerah
Bukan, itu nggak sengketa. Yang dijual beda sengketa. Dia jual sertifikat berbeda. Pak Ahok, menurut Pak Ahok ini kan bahwa penetapan NJOP itu dibentuk oleh kepala daerah, dalam hal ini Pak Jokowi. Apakah BPK sudah memintai keterangan Pak Jokowi?
Nggak perlu, nggak perlu itu, nggak ada hubungan.
Jadi penjelasan gimana, Pak?
Dia tanya juga, penjelasannya ya itu kan cuma dihitung dari.
kami hanya tangan tangan penetapan
jadi nggak ada hubungan
oh jnc nya menang
8.
Nggak ada hubungan. Urgensi.
Atas permintaan penegak hukum mana ketika dia melakukan audit? Awas, Pak, ini.
Yang pasti saya bilang BPK menyembunyikan data kebenaran.
BPK minta kita melakukan sesuatu yang nggak bisa kita lakukan.
Suruh batalkan transaksi beli rumah sakit, mana bisa.
Karena pembelian tanah itu adalah terang dan tunai.
Harus dibalikin, mesti jual balik.
Kalau jual balik, mau nggak Sumber Waras beli harga baru?
Kalau pakai harga lama.
oh ya pak ya pak
Pelan-pelan, jangan di ini.
Berita acara kamu tanya aja lah, nggak bisa cerita BAP ya. Saya nggak.
Saya nggak boleh cerita BAP.
NJOP nggak masalah.
Selamat malam.
masih jalan ya
masih jalan ya
kasih kaki jangan